Sabtu 22 Juli 2023, Transmart akan mengadakan full day sale.
Juli 2023 Transmart mengadakan full day sale.
Store General Manager Transmart Yayan Rahmat Mulyana mengatakan.
Timnya sudah melakukan TBAT atau transfer barang antar toko.
Untuk menambah stok barang.
Transmart merupakan anak perusahaan CT Corp dan berafiliasi dengan CNN Indonesia.
Kita sudah ada pemerataan stok dari store-store yang memang kurang moving di sana.
Kita sudah ambil barang-barangnya, kita namakan TBAT namanya.
Transfer barang antar toko.
Jadi kita sudah lakukan, bahkan kita sudah beberapa ada brand Sony.
Contohnya kita ngambil dari daerah Cirebon, dari luar kota juga kita sudah ambil.
Kebutuhan pada saat nanti full day sales Sabtu besok.